Ya, kita ke informasi lain, ini adalah terkait dengan pembunuhan mutilasi yang juga sempat heboh gitu ya dan bikin takut banyak orang.
Nah, ini setelah dilakukan pencarian beberapa lama, potongan kaki yang diduga milik korban mutilasi mayat koper ditemukan warga tersangkut kayu di aliran Sungai Cimanceri di Tangerang.
Sementara hingga Minggu siang, polisi juga masih mencari sisa potongan kepala dan kaki kanan yang masih hilang.
Video dokumentasi petugas kepolisian memperlihatkan temuan potongan tubuh bagian kaki manusia di aliran Sungai Cimanceri, Kabupaten Tangerang. Oh, yang itu kali yang
Dan usai mendapat laporan, warga dan juga petugas Polsek Tenjo Kabupaten Bogor, Jawa Barat pada Sabtu malam langsung mengevakuasi bagian kaki tersebut untuk kemudian dibawa ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.
Hasil pemeriksaan pada Minggu siang, potongan kaki kiri tersebut
Dipastikan milik korban mutilasi mayat koper berinisial R.
Hingga kini polisi masih mencari sisa potongan tubuh bagian kepala dan kaki kanan yang sampai saat ini masih belum ditemukan.
Potongan tubuh manusia tersebut adalah kaki sebelah kiri.
Dan diduga adalah kaki yang selama ini dicari, bagian dari potongan tubuh termutilasi di Kecamatan Tenjo, Kabupaten Bogor.
Untuk saat ini kaki tersebut sudah dibawa, diamankan di Rumah Sakit RS Polri Kramat Jati untuk melakukan pemeriksaan lebih lanjut.